Basarnas mengerahkan kapal Wisanggeni untuk mencari korban kapal tenggelam di perairan Tanjung Aru, Kabupaten Paser, Kalimantan Timur.
Kapal ini diduga tenggelam saat mengangkut sekitar 40 penumpang rombongan pengantin dari Desa Lori ke Tanjung Aru.
Inilah upaya pencarian terhadap penumpang kapal motor Vega yang tenggelam di Tanjung Aru, Kabupaten Paser, Kalimantan Timur.
Dari upaya pencarian yang sudah dilakukan, 30 orang berhasil diselamatkan saat terbawa arus di Selengot dan wilayah Tanjung Aru.
Sedangkan 3 orang yang terdiri dari 2 wanita dan 1 anak-anak meninggal dunia.
Selebihnya masih dalam pencarian.
Tim Basarnas dari kantor SAR Balikpapan terus menyusuri perairan Tanjung Aru untuk mencari korban.
Kami dari kantor SAR Balikpapan menggunakan KN SAR Wisanggeni terus akan melakukan pencarian. Dari jumlah data yang kami terima, 30 orang selamat, 3 meninggal dunia, dan akan terus mencari korban-korban yang belum ditemukan. Perjalanan yang akan ditempuh selama 1,5 jam.
Upaya pencarian korban kapal motor Vega yang mengangkut rombongan keluarga pengantin yang tenggelam di perairan Tanjung Aru, Kabupaten Paser, Kalimantan Timur.
Masih terus dilakukan oleh tim SAR gabungan dengan Basarnas.
Manifest penumpang yang tidak jelas karena hanya berdasarkan keterangan korban selamat serta cuaca buruk menjadi faktor penghambat usaha pencarian ini.
Tim SAR gabungan dari Basarnas, Polisi Air, dan TNI Angkatan Laut, serta relawan dari Kideco dan Banda Indonesia Balikpapan.
Terus mencari korban tenggelamnya kapal motor Vega di kawasan perairan Tanjung Aru, Kabupaten Paser.
Pencarian dibagi menjadi 5 zona, pesisir, tengah, dan laut lepas, karena kondisi arus keluar dari kawasan Teluk Apar.
Hingga Jumat siang, tim SAR menemukan dua lagi korban tewas sehingga total yang ditemukan meninggal dunia.
Cuaca buruk dan ombak menjadi bagian dari hambatan pencarian di laut lepas ini.
Diduga kapal tradisional ini asal angkut penumpang tanpa mencatat jumlah penumpang.
Korban selamat saat ini mendapat penanganan medis dari petugas rumah sakit.
Dari Polres Paser masih terus melakukan pendataan informasi orang hilang.
Sementara itu, proses identifikasi korban tewas juga mulai dilakukan oleh tim identifikasi Polda Kalimantan Timur.
Kapal motor Vega tenggelam pada Kamis sore saat membawa rombongan keluarga pengantin dari Desa Lori ke Tanjung Aru.
Dan diduga sebagian besar penumpang tidak menggunakan jaket keselamatan.
Albertus Prayudya, Paser.